Inilah video yang diunggah di media sosial TikTok saat petugas PT KAI berangkat kerja dijemput kereta api di depan rumahnya.
Saat ditemui di rumahnya, Andika yang diketahui sebagai Kepala Stasiun Banyuwangi Kota membenarkan video tersebut.
Dirinya menjelaskan, rumah pada saat dia berangkat bekerja adalah rumah mertuanya yang posisinya berada tepat di timur Stasiun Temuguruh, Kecamatan Sempu.
Otomatis, lokomotif kereta api Pandanwangi tersebut berhenti tepat di depan rumah mertuanya. Sedangkan gerbong penumpang ada di depan stasiun.
PT KAI DAOP 9 Jember menyatakan petugas tersebut sudah melalui prosedur yang berlaku.
Yaitu tetap naik ke atas kereta melalui

Inilah rekaman saat seorang pengemudi motor yang nyaris saja kehilangan nyawa saat terjebak di tengah-tengah dua kereta api yang melintas secara bersamaan di perlintasan kereta Jalan Jembatan Besi Tambora, Jakarta Barat.
Video yang direkam oleh petugas PT KAI ini viral di media sosial. Pengendara yang nekat

video yang direkam oleh petugas pt kai berangkat kereta api ini viral di media sosial tiktok saat petugas pt kai berangkat kereta api

video yang direkam oleh petugas pt kai berangkat kereta api ini viral di media sosial tiktok saat petugas pt kai berangkat kereta api

namun warga banyak yang tidak menghiraukan